Kita semua nungguin kamu.
Kamu gak kangen sama Arshila?
Kita berdua kangen sama kamu.
Jangan tinggalin kami, sayang. Aku dan Arsila tuh butuh banget sama kamu. Cepat bangun ya, sayang.
Luka fisiknya sudah berangsur sembuh.
Tapi sayang, Putri mengalami koma.
Jadi harus ditopang dengan alat.
Koma? Tapi ada harapan kan dok buat anak saya sembuh?
Untuk soal itu nggak ada yang tahu, Bu.
Bisa cepat dalam hitungan jam, hari, bulan, tahun.
Atau sama sekali tidak sadarkan diri.
Sekarang saya menyerahkan semuanya keputusan pada keluarga.
Apakah merelakan Putri atau membiarkan Putri ditopang dengan alat
Bantu kehidupan ini.
Dokter, istri saya nggak akan pernah meninggalkan saya.
Kau meninggalkan anak saya.
Saya mau istri saya dirawat sampai istri saya bangun.
Dia harus bangun.
Saya nggak mau tahu.
Baik, Pak. Kami akan berusaha sekeras mungkin.
Rambut kamu udah rapi sekarang, sayang.
Aku tahu kamu seneng.
Kalau pakai makeup ini.
Kamu cantik sekali, sayang.
Aku beruntung memiliki kamu.
Kamu harus bangun.
Kita semua nungguin kamu.
Kita berdua kangen sama kamu.
Aku dan Arsila tuh butuh banget sama kamu.
Cepet bangun ya, sayang.
Udah 6 bulan.
Sila belum juga sempet ketemu.
Kamu gak boleh nangis.
Nanti dia jadi ikutan sedih.
Ini sekarang lagi hari ulang tahunnya Arsila.
Jadi kita harus kelihatan bahagia.
Dan papa yakin.
Pasti Putri kepingin kita bahagia.
Selamat ulang tahun ya, sayang. Lihat mama. Lihat mama.
Sekarang kita berdoa ya, supaya mama cepat bangun dan kita bisa main lagi bertiga.
Karena ini ulang tahunnya Arsila, jadi kita harus nyanyiin lagu ulang tahun buat Arsila. Gimana?
Ya, habis itu kita potong kuenya.
Sekarang kita nyanyi dulu. 1, 2, 3.
Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita akan.
kayaknya saya salah kata
Jadi salah kamar kan gua.
Ya, Sila nggak boleh sedih.
Mama lagi diobatin sama dokter.
Apa nggak sebaiknya kita
Kita relakan Putri untuk pergi.
Ini sudah 6 bulan Putri koma.
Dan gak ada progres.
Mama gak tega lihat Putri terus-terusan menderita seperti ini.
Aku yakin Putri akan hidup lagi, Ma.
Aku percaya itu.
Mama tahu kan?
Betapa besar cintanya Raja sama anak kita.
Justru karena aku tahu kalau raja itu sangat mencintai Putri, Mas.
Tapi aku gak tega lihat mereka seperti ini.
Aku juga gak tega lihat Putri.
Kasian dia terus-terusan menderita seperti ini cuma karena kita.
Kita maksa dia untuk terus bertahan padahal.
Mungkin dia udah gak kuat.
Raja juga perlu melanjutkan hidupnya.
Dia masih punya Arsila.
Masih panjang perjalanannya.
Kita harus hormati keputusan raja.
Mau ketemu sama mama dulu.
Wah, aku titip Arsila ya. Sayang.
Aku gak akan pernah ninggalin kamu.
Dan aku akan nungguin kamu sampai bangun.
Aku nggak peduli berapa lama lagi kamu akan bangun.
Aku dan Arshila akan nungguin kamu.
Aku pulang dulu ya. Arsila harus bobo sekarang.